Tapi gue masih penasaran.
Kenapa ya pangeran telepon?
Ya gue gak tau lah.
Iya, aneh kan?
Iya, aneh banget.
Pangeran nelpon lo?
Pangeran nelfon gue, bukan nelfon Putri.
Lagian kenapa sih?
Ibu Dian kenapa segitunya coba?
Mau ketemu lagi sama gue.
Sama usus goreng.
Apa gue cuekin aja permintaannya Bu Dian?
Tapi kasian juga sih.
Tadi nada bicaranya kayak dia tuh.
Kepingin banget ketemu sama gue.
Sama usus goreng.
Tapi kan gue gak punya nomornya usus goreng ya.
Si pangeran kok nelpon gue?
dia udah mati
Dia mau nyuruh gue pakai gelang khusus lagi.
Secara kan tadi dia gak sengaja ketampar sama Mel.
Gak mungkin lah.
Si pangeran pasti takut.
Ntar yang ada dia kena sanksi lagi.
Yaudah, kita ke perpus aja yuk.
Gara gara usus goreng semua jadi ribet kayak gini.
Mama pengen ngajak kamu lunch bareng.
Sorry, aku ada kelas.
Ternyata kamu free.
ternyata kamu free
ternyata kamu free
ternyata kamu free
ternyata kamu free
Udah.
Mama gak perlu usaha.
Apa yang mama lakuin gak bakal bisa bikin aku lupain semuanya.
Ketika mama ninggalin aku dari dulu.
Rizky, tunggu, tunggu, tunggu.
Makasih buat mama udah datang ke sini.
Jadi gimana hasilnya?
Saya sudah menemukan alamat Ibu Nawang.
Yang di Permata Hijau itu.
Tapi ternyata pemiliknya sudah ganti, Pak.
Ya, kalau kamu mau cari dia.
Di gang-gang kecil atau di perkampungan lah.
Saya sudah cari di ganggang sempit itu.
Di perkampungan itu.
Tapi ada yang bilang.
Kalau Bu Nawang itu sudah pindah ke Keramat Jati.
Gang Tekukur nomor 5.
Ternyata, Pak, di sana ada juga kontrakan kecil, Pak.
Terus masih di sana dia?
Ya, katanya sih sempat tinggal di sana beberapa tahun.
Tapi sekarang sudah pindah, Pak.
Sekarang pindah ke mana dia?
Nah, untuk itu saya belum tahu informasinya, Pak.
Kalau gitu kamu cari sampai dapat di mana dia sekarang.
Saya akan cari.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak, ya.
Semenjak Pak Jaka meninggal.
Dan aku berhasil menguasai hartanya.
Aku gak pernah tahu lagi gimana keadaan keluarganya.
Tapi mendadak saja istrinya muncul.
aku harus mencari dia
aku harus mencari dia
Aku harus pastikan kalau dia nggak akan mengganggu.
Harta yang selama ini sudah menjadi milikku.
Kalau biayanya mungkin 1 juta deh, Bu.
Soalnya mesin-mesinnya banyak yang rusak.
Sekojinya harus diganti.
Terus mesin-mesin dalamnya harus diganti semua.
Soalnya barang ibu ini udah jadul banget.
Terus juga susah nyari barangnya. Oh.
Ya udah kalau saya ada uangnya ntar saya kabarin ya Mas ya.
Yaudah, saya permisi dulu ya, Bu.
Iya, makasih ya, Mas.
Aduh, gimana ya mesin ini?
Masuk aja, Bu.
Saya lagi benerin mesin.
Iya, maaf nih Bu Nawang sebelumnya.
Saya ke sini mau nagih uang kontrakan.
Bu, sebenarnya sekarang nih uangnya nggak ada.
Tapi saya janji kalau ada langsung saya bayarin, Bu.
Soalnya saya kan juga banyak yang harus dibayar.
Kalau Bu Nawang tetap nggak bisa bayar, sebaiknya Ibu silahkan pergi dari rumah saya.
Biar saya bisa masukin orang baru yang bisa bayar kontrakannya tidak nunggak.
Seandainya aja kamu masih ada, Mas. Pasti Putri punya rumah yang nyaman dan gak perlu pindah-pindah kayak gini.
Tapi gue masih penasaran.
Kenapa ya pangeran telepon?
Ya gue gak tau lah.
Iya, aneh kan?
Iya, aneh banget.
Pangeran nelpon lo?
Pangeran nelfon gue, bukan nelfon Putri.
Lo gambar apa sih?
Gue liat dong, cuma mau liat gambar lo.
Kenapa harus malu?
Lo udah bayar utang ke pangeran?
Udah kok, tapi gue lupa ngabarin dia.
Nanti deh gue kabarin dia sekalian kirimin bukti transfernya.
kalo yang trustsan lumad ini akan membawakan
Pangeran.